Apakah sudah benar-benar difikirkan?
Untuk mengangkat Mahesa menjadi senopati. Ini terlalu berbahaya, Raka.
Apalagi ada Nyi Rompang.
Adikku, kamu jangan terlalu mencemaskan.
Kita tidak mempunyai pilihan lain.
Kalau kita melawan mereka, kita masih belum punya kekuatan.
Justru dengan mencari dukungan mereka dan sedikit.
Bertemu. Tapi sekarang ilmu kanuraganya benar-benar sangat sakti mandraguna.
Bagaimana ini Ananda Prabu?
Ada yang mau melawanku lagi.
Jangan buang-buang waktuku.

bukanlah sebuah pengeluar biological register layer
Aku sudah tidak sabar.
Ya.
Aku ingin kau mengangkatku menjadi senopati.
Pajajaran.
Aku

Aku sama sekali tidak pernah bermimpi mempunyai senopati seperti Mahesa.
Tapi ikrar sudah disampaikan.
Sebagai seorang raja.
Ucapannya yang sudah terlanjur keluar.
Apa pun yang terjadi.
Mahesa si bocah gemblung.
Harus menjadi senopati.
Di kerajaan besar Pajajaran, keponakanku.
Apa yang sedang kau pikirkan, Gusti Prabu?
Bukannya kau sedang mencari Senopati yang pilih tanding?

Akan kuangkat kau menjadi senopati di Pajajaran.
Dia bisa membinasakan Pajajaran.
Mereka anak-anak Argadana.
Jangan sampai mereka masuk ke istana Pajajaran.
Ayo kita usir mereka.
Biarkan mereka bertahan untuk hidup.
Kalau kau tidak mau mereka aku habisi.
Cepat lantik Mahesa.
Kamu tenang, Rai.
Aku tidak akan.
Mereka menghancurkan kerajaan.
Kalian semua jangan khawatir.
Gusti Prabu Surawisesa.
Tidak akan mungkin mengingkari janjinya.
Yang sudah ditetapkan.
Segera siapkan upacara pelantikan Mahesa.
Sebagai senopati di kerajaan Pajajaran.
Sendika Gusti Prabu.
Apakah sudah benar-benar difikirkan?
Untuk mengangkat Mahesa menjadi senopati.
Ini terlalu berbahaya, Raka.
Apalagi ada Nyi Rompang.
Kamu jangan terlalu mencemaskan.
Kita tidak mempunyai pilihan lain.
Kalau kita melawan mereka.
Kita masih belum punya kekuatan.
Dengan mencari dukungan mereka.
Aku benar-benar cemas.
Aku sudah katakan kepadamu.
Aku sudah katakan.
Aku tidak akan membiarkan mereka.
Tidak akan pernah.
Tabib yang Gusti Prabu panggil.
Sekarang dia sudah berada di ruang pengobatan.
Apakah itu tabib yang kau panggil?
Untuk menyembuhkan ibundamu.
Tabib ini lebih sakti daripada yang kemarin.
Kita segera pergi ke ruang pengobatan.
Sang penguasa kerajaan.
Bisa membayangkan jika jurus.